Masih bersama saya Budiman Tanuredjo di Satu Meja The Forum Habibur Rahman.
Jadi klub presiden eksklusif hanya untuk 4 orang, Pak Prabowo, Pak Jokowi, Ibu Mega, dan Pak SBY.
Ya, yang saya tangkap begitu.
Karena Pak Prabowo itu kan nggak pernah bilang mantan presiden.
Kalau sebut presiden nomor sekian, presiden kesekian, presiden sekian, itu satu.
Yang kedua, kalau soal formatnya seperti apa, justru itu kan kami juga ingin mendengar masukan dari masyarakat.
Termasuk di forum-forum seperti ini, ya, usulan teman-teman seperti apa.
Itu akan menjadi masukan buat Pak Prabowo nantinya.
Tapi keinginan dari Pak Prabowo memang untuk agar program-program bisa berjalan dengan baik.
Memang rakyat biasa, tapi orang yang sangat spesial, orang yang sangat khusus.
Kan apa baik kapasitas maupun representasinya.
Tentu kan harus juga diberikan fasilitas yang khusus dalam konteks memberikan itu tadi ya, masukan-masukan.
Nggak ditambah wapres-wapresnya ikut.
Yang ya kita terima juga kalau Mas Budiman mau usulkan, saya sampaikan ke Pak Prabowo.
Jadi saya ini sebetulnya kami ini hadir ke sini ya sebenarnya lebih ingin mendengar sebetulnya.
Masukan-masukan dari teman-teman.
Boleh juga tuh, menarik juga idenya.
Yang jelas bukan Presiden BEM yang ini ya.
Bung Philip, dalam posisi yang seperti sekarang gitu.
Di mana relasi-relasi personal para presiden itu masih belum sepenuhnya smooth.
Di President's Club mereka itu.
Ketika ada krisis besar yang mereka harus selesaikan.
Mantan presidennya kalau nggak Republik, Demokrat.
Dan waktu kampanye, waktu proses politik itu keras.
Tetapi ada cerita yang paling terkenal itu waktu George Bush mau digantikan Bill Clinton.
Jadi di hari terakhir George Bush presiden, dia ninggalin surat di meja di White House itu.
Untuk Clinton baca waktu hari pertama dia masuk.
Dia bilang, si George Bush menulis bahwa.
Sukses Anda sekarang akan menjadi sukses Amerika, dia bilang.
Padahal ini habis berantem lagi kampanye gitu.
Karena sukses Anda itu berarti sukses Amerika, saya akan mendukung sepenuhnya.
Yang tadi dibilang Pak Syarif, Pak Jarod sama Pak Habibur Rahman.
Adalah apakah para mantan presiden kita ini bisa.
Kadang-kadang ketika bicara mungkin nanti ya kalau ini terwujud.
Ada hal-hal yang mungkin berbeda dengan kepentingan partainya.
Tetapi mereka tahu bahwa itu harus dilakukan.
Apakah dalam konteks seperti itu mereka akan bisa, terutama ketika hal-hal yang besar ya.
Dan pengalaman lain President's Club itu dulu waktu Truman habis Perang Dunia Kedua.
Merekonstruksi Eropa, membangun ulang yang habis-habisan.
Itu kan yang membangun ulang proyek besar ya, Marshall Plan dan lain-lain.
Yang butuh persetujuan Kongres, anggaran yang besar dan lain-lain, sehingga dia butuh dukungan.
Mantan-mantan presiden agar yang tadi dia smooth gitu.
Dan sama sebetulnya dalam konteks Indonesia.
Bisa membangun hubungan dengan partai partai politik di DPR.
Agar berbagai keputusan bisa disegerakan.
Mungkin yang tadi disampaikan Pak Jarod betul juga.
Dia juga harus ditempatkan dalam konteks yang tertentu.
Tidak bisa dalam semua soal Presiden Club ini.
Ada institusi-institusi lain.
Yang membutuhkan memang tadi memudahkan Pak Prabowo menjelaskan.
Daripada bicara dengan 10 partai satu-satu.
Berantem dengan fraksi-fraksi dan seterusnya.
Mungkin cara yang lain bisa dilakukan adalah meyakinkan dulu patron-patron partai ini.
Dan dalam konteks itu menurut saya baik-baik saja ini ada President's Club.

Yang dibayangkan oleh Pak SBY bentuk Presiden Club itu seperti apa sih nanti?
Yang dibayang, yang terbayang itu adalah sama dengan organisasi.
International Forum Presiden Club yang ada sekarang di dunia.
Bahwa itu tidak merupakan.
Bagian daripada.
Bagian daripada lembaga pemerintahan.
Nah, sekali lagi intinya adalah bagaimana agar dibangun suatu kebersamaan.
Bagaimana membangun bangsa ini ke depan yang lebih bagus.
Nah, kalau di tingkat dunia lainnya itu adalah bagaimana agar penduduk dunia ini.
Merasa terlindungi dan mendapatkan pelayanan yang baik dari pemerintah.
Yang saya tadi sudah sampaikan menyangkut masalah The Madrid.
Itu dia menelurkan suatu keputusan bagaimana dia memberikan rekomendasi.
Kepada pemerintah yang akan bersidang di G20.
Tentang bagaimana menangani tentang krisis pangan misalkan.
Nah, sama dengan yang sekarang ini yang digagas oleh Pak Prabowo.
Bahwa beliau itu sebenarnya menginginkan agar.
Ada kebersamaan membangun bangsa ini ke depan yang lebih bagus.
Di mana pengalaman-pengalaman dan segala juga begitu pun juga kelemahan-kelemahan yang terjadi.
Bisa diformulasikan sehingga menimbulkan suatu keputusan yang tepat untuk membangun bangsa ini ke depan yang lebih bagus.
Oke, Pak Sarip, kalau pertanyaan tadi kan Pak Sarip menyebutkan volunteer.
Kalau volunteer berarti ya mau ikut oke, mau datang nggak apa-apa.
Justru saya katakan tadi, ini kan sifatnya hanya sukarela.
Saya pikir kalau ada misalnya ada presiden yang.
Ya, tapi kalau ada yang tidak mau ikut, kita tidak bisa memaksakan tentunya.
Karena ini kan tidak ada dalam struktur kelembagaan, undang undang kelembagaan kita.
Nah, begitu pun juga saya masih ingat tentang tadi disampaikan oleh Mas.
Menyangkut masalah hubungan presiden dengan DPR.
Nah, dulu kami di pemerintahan Pak SBY di periode kedua.
Satu lembaga yang tidak resmi.
Setgab ini adalah bagaimana mengkomunikasikan kebijakan pemerintah.
Kepada partai partai koalisinya yang berada di DPR.
Sehingga partai partai koalisi yang di DPR itu.
Menjadi satu kata di dalam mendukung kebijakan pemerintah.
Nah, saya pikir kurang lebih seperti itu.
Nah, tetapi kalau Segaf ini mengurus tentang kesepakatan membangun kebijakan pemerintah.
Nah, kalau Presiden Club ini bersama-sama bagaimana ke depan yang lebih bagus.
Dengan berdasarkan pengalaman para mantan mantan presiden.
Karena kan mereka ini kan sudah berprestasi dengan segala kelebihannya.
Dan kalau itu menjadi modal yang dikapitalisasi oleh Pak Prabowo.
5 tahun ke depan Indonesia akan pasti lebih bagus.
Tadi di awal-awal Anda mengatakan bahwa Presiden Club ini adalah untuk agar eksistensi bagi Presiden Jokowi.
Oleh sebab itu hal-hal yang tidak baik, yang contoh-contoh yang tidak baik dari Pak Jokowi jangan diteruskan.
Saya Pak Prabowo, siapa pun Presiden Republik Indonesia itu kan terikat kepada Konstitusi Undang-Undang Dasar 45, saya bawa.
Pasal 9 itu ditegaskan di situ.
Presiden Republik Indonesia itu pasti bersumpah di depan MPR.
Yang merupakan representasi dari rakyat Indonesia, di depan rakyat Indonesia.
Dan itu dalam sumpah itu kemudian ada ayat suci Al-Quran situ.
Demi Allah, saya bersumpah akan memenuhi kewajiban Presiden Republik Indonesia dengan sebaik-baiknya dan seadil-adilnya.
Memegang teguh Undang-Undang Dasar 45 dan menjalankan segala undang-undang dan peraturannya dengan seluruh-seluruhnya serta berbakti kepada nusa dan bangsa.
Kita bisa bertanya, apakah Pilpres kemarin Pak Jokowi memegang sumpah itu?
Dengan merubah undang-undang melalui MK.
Kemudian di dalam sidang MK kemarin dari 8 hakim, 3 yang dissenting opinion.
Oleh sebab itu hal-hal yang buruk ini jangan dilanjutkan kembali.
Termasuk ini ada Pak Habib di sini.
Ada wacana akan menambah jumlah kementerian 40.
Kami perlu ingatkan, ada undang-undangnya loh.
Undang-Undang Nomor 39 tahun 2008.
Kalau mau ditambah untuk mengakomodasi ya partai-partai pendukung dan relawan-relawan mereka-mereka semua.
Jadi kalau memang sifat dari Presiden Club adalah sukarela dan badan hukumnya belum terlalu jelas.
Lalu kemudian wujudnya akan jadi seperti apa, kita bahas setelah jeda berikutnya.